Saling tolong menolong, harus saling bantu, begitu ya? Iya, ngerti, Bang. Begini, Rut. Lu ada duit kagak?
Jadi arisan istri supir angkot.
Tapi kan di daerah sini cuma ada kita bertiga.
Yang lain kan pada jauh-jauh.
Ya, sekalian berbagi informasi.
Jadi kalau suami kita macem-macem, kita tahu.
Piringnya bagus.
Iya, antik, tapi tua.
Ini teh apaan?
Iya dong, kalau nggak bolong gimana keluar airnya?
Ini sebenarnya kita mau ngomongin arisan apa ngomongin perabotannya si Nunik sih?
Pusing gua, mendingan gua pergi belanja aja sekarang.
Mudah-mudahan memang Dik Nabila tidak apa-apa.
Yang halus lah sama cewek kayak temen lu.